Halo, alhamdulillah ya, berjumpa lagi dengan bulan suci Ramadan.
Di tengah pandemi, walaupun kita sibuk beraktivitas,
Gak ada salahnya untuk kita tetap menjaga dan mempersiapkan mental, fisik,
Dan tentu saja protokol kesehatan agar lancar selama beribadah.
Setuju? Setuju dong.
Kira-kira apa aja nih ya yang perlu kita persiapkan?
Meskipun penyebaran COVID-19 menurun, tapi tetap jangan lengah.
Patuhi protokol kesehatan, jaga jarak, dan juga gunakan masker saat beribadah.
Jauhi kerumunan, jangan sampai makan beramai-ramai ya.
Apalagi terutama saat berbuka puasa.
Bisa bahaya loh kalau masih ada yang terinfeksi COVID.
Nah, yang ketiga, bawa alat ibadah pribadi.
Lebih aman dan juga nyaman.
Jangan sampai saling pinjam, apalagi di tempat umum atau tempat kerja.
Yang terakhir, jika merasa demam atau kurang fit, lebih baik ibadah di rumah aja.
Isolasi mandiri jika diperlukan, dan yang paling penting,
Jaga asupan gizi saat sahur dan berbuka.
Pemerintah mengimbau masyarakat agar tidak lengah menghadapi virus corona saat Ramadan dan juga Idul Fitri.
Meskipun angka COVID-19 menurun,
Tapi kita tetap harus melindungi diri sendiri dan juga orang yang kita sayang dengan menjaga protokol kesehatan.
Ini banyak yang belum tahu, guys.
Berdasarkan surat Inmendagri terbaru,
Selamat datang bulan suci Ramadan.